Tim Liputan CNN Indonesia.
Beberapa kali petugas harus bersusah payah.
Tahu ya kenapa ya, mungkin setiap naik zaman mungkin anak-anak punya cara berpikir berbeda-beda ya.
Cuman Tiga beberapa pemain dari Satya Wacana harusnya bisa di apa ya maksudnya tes dulu lah. Bebas. Jadi pertimbangan ya, Cen, ya?
Tidak ada hujan dan lain-lain, tetapi.
Enggak deh, Agi tuh kuat, Agi tuh baru pulang dari luar kota, dia langsung balik, langsung latihan sama UPH.
Dia banyak dimainkan di posisi 45 lah.
Banyak kan pengunjung yang memakai pakaian serba pink?
Pemain gitu yang buat jadi kayak.
Terharu lah pastinya udah lama penantian dan sebenarnya kita kan agak ini ya.
Gue jaga nih, gue di otak gue, wah ini dia tuh waktu itu rank nomor 5 apa kalau nggak salah di Amerika.
Kalau pemain guard sih menurut gue nggak terlalu efek ya.
Terus gue pikir, aduh gue teh satu gereja sama orang ini.
Dan dia sekarang udah membuktikan secara tim gitu loh.
Itu luar biasa sih, keren menurut saya.
Beberapa waktu lalu terjadi masalah di sini adalah masalah insentif.
Jadi intensitas hujan ini akan semakin meningkat hingga nanti puncaknya di sekitar bulan November, demikian ya Bu ya? Demikian.
Harus membersihkan di daerah tangga utama hotel.
Perlengkapan make up tersedia di sini. Ada eyeshadow, lipstick, dan blush on. Warnanya pun beragam dengan.
Terutama ketika membuat bumbu hitam atau bumbu irengnya.
Area terbuka untuk bersantai bersama keluarga.
Itu akan tubuhnya akan berkeringat lebih banyak.
Menugaskan saya nyuruh merawat irigasi terowongan ini.
Karena kalau misalnya kayak tadi contoh Edwin LaMelo Ball ke projected pick-nya kan di number 1 ya.
Ya, kalau nggak salah ya. Iya. Ya, gue melihat ada satu adjustment juga dari Coach Alex yang cukup bagus dan mungkin.
Jadi ada momen-momen tahun 60-an itu bahkan Israel belum.
Datang ke sini salah satu-satunya narasumber yang pakai riset.
Protokol kesehatan COVID di sekolah itu.
Cuma kan Kevin Moses kan posisinya.
Pandai besi juga harus terbiasa dengan panas ya.
Saya sih untuk sekarang.
Tapi Hang Tuah menang sekali.
Kopi itu ada yang panas, ada yang dingin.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
Pakai pemain asing nanti di bulan Juli atau September.
Iya, gitulah juga ada juga sih.
Gitu loh. Kemajuan teknologi seperti
Sendiri dan pak manajer sendiri tuh.
Jika tingkat kesopanan penghuni dunia maya Indonesia pernah dikatakan rendah alias tidak sopan.
Pelatihan bahasa isyarat ini terbuka untuk semua kalangan.
Proses ini cukup unik dengan menggunakan alat yang terbuat dari kayu.
Dia beberapa, tapi nggak di top 5 sih.
Jadi kafe lah, jadi ruang perkantoran. Nah, kalau kemudian ini tiba-tiba jadi museum ini gimana?
Nggak puasa kayaknya si Reja nih makanya nge-lag.
Tapi yang jelas kita berharap bahwa kepentingan rakyat yang diutamakan.